Sidang keempat Mahkamah Konstitusi mengenai gugatan uji materi yang diajukan oleh calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kembali digelar pada Kamis pagi.
Dalam persidangan ini, Majelis Hakim akan mendengarkan keterangan saksi ahli Yusril Ihza Mahendra dan Habibur Rahman.
Sebelum memberi keterangan di persidangan, Kepala Bidang Advokasi Partai Gerindra Habibur Rahman.
Mengatakan Mahkamah Konstitusi seharusnya tidak mengabulkan permohonan uji materi yang diajukan Ahok.
Menurut dia, pasal 70 ayat 3 adalah bagian dari amandemen atas Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015.
Yang dianggap tidak konstitusional karena rentan disalahgunakan oleh calon petahana.
Untuk mendapat waktu kampanye lebih ketika memegang jabatan resmi.
Tiga yang ada sekarang itu merupakan perbaikan dari pasal serupa yang hampir mirip pada Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015. Kalau di Undang-Undang 8 Tahun 2015 frasanya pada saat mengikuti kampanye, tapi
Di undang-undang yang sekarang adalah selama masa kampanye. Di undang-undang yang lama justru terjadi kerugian konstitusional bagi para penantang petahana.
Karena petahana bisa memanfaatkan jabatannya tanpa tersentuh oleh Bawaslu.
Yusril Iza Mahendra sebagai saksi ahli di sidang gugatan uji materi tentang cuti calon petahana meminta
Agar gugatan uji materi ini ditolak.
Yusril menyebut apabila Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan uji materi yang diajukan oleh Basuki Cahayapurnama,
Maka MK akan menjadi lembaga legislatif yang melanggar konstitusi.
sebagaimana dijamin dalam undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Pasal yang digugat adalah bentuk perlindungan terhadap hak warga negara Indonesia.
Yang lebih mendasar dibandingkan mandat mengenai masa jabatan.
Yang tertuang dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 tentang Pemerintahan Daerah.
Justru kalau membicarakan adil tidak adil bukan antara gubernur dengan presiden, tapi.
Antara calon petahana dengan bukan petahana. Ya.
Ahok sebagai petahana, dia menjabat gubernur dengan segala atribut, segala kekuasaan.
Segala akses birokrasi finansial yang ada pada dirinya.
Berhadapan dengan saya orang dari jalanan yang tidak punya akses terhadap kekuasaan.
Justru saya yang merasa tidak adil.
Jadi bukan membandingkan Pak Ahok dengan Pak Jokowi.
Justru membandingkan antara petahana dengan